Ya kalau soal tawar menawar itu kan biasa namanya kehidupan, mau nggak gitu ya kan.
Di pantun udah kelihatan kok ya.
Jadi kalau menurut saya kita menghargai semua partai masing-masing untuk ambil keputusan.
Soal tawar-menawar, siapa tahu ada cinta di antara kita.
Kita nggak tahu dan bagaimana situasi waktu yang berjalan.
Ada kaidah dalam bahasa Arab itu, al-waktu juz'un minal ilaj.
Waktu itu pengobatan.
Siapa tahu perpanjangan waktu ini berjalan waktu ada situasi yang lebih baik.